Hari ini Anies pamitan kepada warga ibu kota.
Dan menandakan berakhirnya 5 tahun menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Sejumlah capaian dan juga catatan menghiasi perjalanannya.
Dalam memimpin lebih dari 10 juta warga DKI Jakarta.
Lantas bagaimana media memotret kiprah beliau saat menahkodai Jakarta?
Kita akan membahasnya dalam Editorial View kali ini bersama dengan Suryanto.
Redaktur Pelaksana cnnindonesia.com dan juga Adi Prinantio.
Redaktur Pelaksana Harian Kompas.
Selamat malam Mas Suryanto dan juga Mas Adi.
Mas Suryanto dan Mas Adi, sebelum kita membahas lebih jauh mengenai Anies,
Kita akan lihat terlebih dahulu pidato Anies Baswedan saat perpisahan tadi sore.
Tidak usah pernyataan-pernyataan panjang, tapi kenyataannya yang bercerita dengan panjang.
Yang kedua, saya tidak akan bicara panjang karena perjalanan ke depan masih panjang.
Ini belum selesai, kita baru selesai satu, setelah satu urusan selesai, bersiap untuk urusan berikutnya.
Jadi insya Allah sesudah ini tuntas satu amanah kita bisa bertanggungjawabkan.
Dan kita bersiap untuk amanah yang berikutnya.
Lebak.
Siap jalan sama-sama.
Siap maju ke depan.
Insya Allah seperti yang dulu dibukakan pintu-pintu kemudahan.
Cukup menarik ya peristiwa pada hari ini, Mas Suryanto dan juga Mas Adi.
Perpisahan, pesta perpisahan ini berlangsung satu hari dari pagi hingga sore hari.
Pertanyaannya adalah bagaimana media memaknai pesta perpisahan Anies.
Di wawancara disebutkan perjalanan ke depan masih panjang.
Apakah ini benar-benar sekedar perpisahan atau upaya colong start untuk 2024?
Saya mau ke Mas Suryanto terlebih dahulu, kemudian kita ke Harian Kompas, Mas Adi.
Benar tadi yang saya bilang bahwa menarik perpisahan Anies karena selain.
Yang diiringi oleh.
Warga DKI Jakarta.
Acara perpisahan dengan.
Pendukung yang mau meramaikan.
Terlepas dari itu.
Memang kita tidak bisa memisahkan konteks.
Politik dalam perpisahan hari ini.
Bisa Anies hari ini saja.
Saya sendiri melihatnya.
Perpisahan hari ini.
Tensi perdebatan di media sosial.
Karena kita tahu bahwa.
Lima tahun terakhir di Jakarta.
Itu adalah 5 tahun yang cukup hangat.
Terutama di media sosial.
Yang selama ini terjadi.
Itu masih ada.
Bahkan masih ada aroma polarisasi.
Sisa sisa dari pilkada 2000.
Dengan perpisahan Anies hari ini.
Perkiraan kami bahwa.
Keriuhan di media sosial.
Akan sedikit berkurang.
Yang akan melanjutkan.
Kepemimpinan Anies nanti bukan seorang.
Politikus, tapi seorang birokrat.
Yang memang punya pengalaman di DKI.
Yang ditunjuk langsung oleh istana.
Perpisahan Anies hari ini.
Saya tidak mau berpanjang-panjang.
Biarkan karya di Jakarta.
Saja yang menjawabnya kurang lebih.
Anies hari ini berpidato berpanjang-panjang.
Maka akan lebih.
Memicu reaksi yang.
Pro kontra, ada yang tidak setuju.
Ada yang setuju, terutama di media sosial.
Bakal seperti apa.
Makanya bisa dimaklumi ketika hari ini.
Anies bilang tidak mau berpanjang-panjang.
Giat Karya di Jakarta.
Akan membuktikannya nanti seperti apa.
Kemungkinan media sosial akan lebih.
Reda hangatnya terutama dalam konteks Jakarta.
Bagaimana selama ini polarisasi masih terjadi.
Antara pendukung dan.
Sering mengkritik Anies di Jakarta.
Tidak akan ada lagi di Jakarta setelah.
Menjadi gubernur ke depan gitu loh.
Karena Anies kita tahu sudah.
Di pemilu 2024 nanti.
Kemudian saya mau ke.
Apakah memiliki pandangan yang cukup sama?
Bahwa apa yang dilakukan Anies hari ini.
Tidak bisa dipisahkan.
Dari kepentingan politik.
Pada nanti 2024.
Sependapat ya kurang lebih dengan yang dikatakan Suryanto, karena atribusi Pak Anies sekarang memang sudah salah satunya adalah calon presiden, bakal calon presiden dari Partai Nasdem. Tapi pesan di kita itu adalah memang bagaimana upaya Anies di bulan-bulan terakhir dan terutama hari-hari terakhir kepemimpinannya adalah hadirkan citra positif bagi dia di akhir masa jabatannya sebagai Gubernur DKI Jakarta. Berbagai program itu berusaha dituntaskan.
atribusi pak anis sekarang memang
Suryanto mengenai ada catatan media dari Mas Suryanto bahwa selama 5 tahun terakhir aroma polarisasi ataupun bisa jadi aroma politik identitas ini sebenarnya masih kentara yang dari pemilu atau pilkada 2017 lalu, terutama di media sosial. Bagaimana Harian
Kemudian juga pada Pilpres 2019. Dan itu kami temukan misalnya dalam vaksinasi pemerintah di awal pandemi. Jadi citra bahwa program vaksinasi COVID itu adalah dari rezim Jokowi. Para pendukung kubu Jokowi, salah satunya tentunya di pihak Prabowo dan ada Anies, itu menolak. Nah, padahal itu sebetulnya jauh sekali dari kepentingan.
Diksi ataupun pernyataan Anies Baswedan yang mengatakan bukan pernyataan tapi kenyataan. Ini.
Mengenai program-program dan juga karya-karya serta capaian-capaian selama
5 tahun menjabat.
Dari catatan media di cnnindonesia.com dan juga
Janji Anies yang mana saja pada saat kampanye terwujud?
Di 5 tahun kepemimpinannya dan
Mana-mana saja yang tidak terwujud.
Kita ke Mas Suryanto terlebih dahulu.
Kita melihat masalah.
Pasti semua concern pada masalah.
Banjir dan macet gitu loh. Apalagi.
Sedikit kurang manis lah karena memang lagi di
Penghujan beberapa waktu lalu.
Ada beberapa titik banjir.
Yang jadi perhatian kita bersama, bahkan menjadi keprihatinan kepada kita bersama saat.
Ada korban tewas di.
Tes Negeri 19 Jakarta.
Beberapa waktu lalu gitu loh. Jadi.
Dalam catatan kami yang jelas.
Banjir dan macet itu menjadi masalah utama yang memang.
Sangat sulit dihadapi oleh.
Pemprov DKI Jakarta, siapa pun gubernurnya, karena memang ini
Masalah yang sudah.
Memang harus di.
Dipecahkan secara bersama gitu.
Hanya Pemprov tapi juga.
pemda-pemda di sekitar DKI Jakarta dan warga secara.
Bersamaan gitu saja. Jadi.
Dalam catatan kami yang jelas menjadi concern bersama bahwa banjir macet itu.
Masih menjadi.
PR besar Anies dan.
Mana nanti yang akan melanjutkannya.
Terkait Anies sendiri.
Kami melihat bahwa Anies.
Bisa sepenuhnya bisa membuktikan bahwa.
jurus naturalisasi sungainya, karena ini yang jadi perdebatan kemarin.
Antara naturalisasi dan normalisasi.
Jurus naturalisasi Anies ini.
Anies belum bisa membuktikan bahwa.
Lebih manjur dari.
jurus normalisasi sungai yang menurutnya.
Sedikit berbeda dengan.
Naturalisasi yang.
Yang dia pakai.
Sumur-sumur resapan yang menjadi satu andalan Anies.
Belum sepenuhnya efektif untuk.
Menghilangkan banjir.
Di beberapa titik kota.
Terus untuk macet.
Memang kami melihat ini sebuah hal yang kompleks.
Jadi sudah semestinya.
Pemprov DKI Jakarta tidak bisa.
Pemerintah pusat.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek itu harus turun tangan.
Pemda-pemda sekitar juga harus.
Keroyokan bersama Anies.
Menanggulangi macet di ibu kota.
Dan yang lebih utama itu.
Bagaimana upaya pemerintah secara keseluruhan.
Untuk mendorong penggunaan transportasi umum.
Beralih dari transportasi yang
Sejauh ini Anies sudah mengupayakan untuk
Dengan membangun bangunan-bangunan.
Yang menjadi penghubung antara KRL atau MRT dengan Transjakarta.
Artinya ini yang harus di.
Harus digalakan sejak dulu.
Dan makin dimasifkan.
Baik nanti ke depan ataupun.
pasca pemilihan 2024.
Nanti ketika sudah ada gubernur.
Ini yang masih menjadi PR bersama.
untuk mengurai kemacetan di ibu kota.
Itu yang menjadi PR besar ke depan saja.
Bagaimana dengan harian Kompas, Mas Adi?
Apakah memiliki catatan yang sama?
Dengan cnnindonesia.com.
Bahwa banjir dan macet ini.
PR yang sangat besar dan utama.
Dan kondisinya dalam catatan harian Kompas seperti apa?
Apakah memang area-area banjir ini
Berkurang selama 5 tahun ke depan.
Ataupun bagaimana, Mas?
Ya, yang pertama soal kemacetan dulu.
Soal kemacetan memang.
Ada beberapa problem.
Di dalam penanganan transportasi publik.
Keluhan-keluhan yang banyak muncul.
Di masyarakat adalah soal
Transjakarta yang selama ini.
Jadi salah satu andalan.
Bagi Pemprov DKI.
Dari pemerintahan ke pemerintahan.
Sejak era Pak.
Kios untuk mengurangi kemacetan.
Artinya mengalihkan penggunaan kendaraan pribadi.
Ke kendaraan umum.
Tapi hingga sekarang masih terjadi beberapa masalah.
Salah satunya adalah.
Yang belum konsisten.
Penumpukan penumpang pada jam-jam sibuk.
Nah, itu yang belum optimal ya.
Sehingga pada akhirnya warga yang ingin beralih kendaraan.
Dalam kasus ini adalah Transjakarta.
Itu menjadi kurang yakin.
Dengan optimalisasi transportasi publik ini.
Salah satu ujung pangkal.
Atau Anda dari mengendalikan kemacetan.
Itu adalah optimalisasi transportasi publik.
Dalam kasus Transjakarta.
Itu masih optimal.
Nah, kemudian soal.
Itu memang sering kali di.
Sampaikan oleh Pak Anies.
Bahwa persentase wilayah yang banjir.
Tidak terlalu luas.
Tapi itu pun masih.
Belum teratasi gitu ya.
Yang curah hujannya lebih tinggi.
Dan kemudian terlalu lama.
Artinya jumlah air.
Yang datang ke daratan di Jakarta.
Itu sekali hadir langsung banyak ya.
Artinya urusan drainase.
Dan kemudian tadi disebut oleh Mas Rianto.
Sedimentasi sungai.
Itu juga masih belum optimal.
Menyisipkan sedikit catatan positif.
Hanya digitalisasi pemerintahan.
Komite Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah.
Satu pemerintah daerah yang cukup agresif.
Menggunakan platform digital.
Dalam melayani publik.
Sekitar 6 perusahaan terhadap 40.
Layanan digital telah dilakukan.
Meskipun dari sisi.
Aplikasi dan kemudian saluran digital.
Terkait pengaduan sudah dijalankan.
Persentase jumlah warga yang menggunakan.
DKI Jakarta juga masih terbatas.
Jadi jumlahnya masih.
Tetap perlu diungkit.
Tapi bagi media.
Secara terbiasa untuk.
Layanan yang sudah baik.
Atau catatan kritis.
Terhadap beberapa layanan.
Masih belum optimal.
Itu sudah kesejatian.
Karena ada fungsi kontrol sosial.
Baik, Mas Adi.
Selanjutnya saya mau ke
Pengganti Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan, yaitu.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Heru Budi Hartono yang akan dilantik.
Hari. Saya mau ke Mas Suryanto.
Terlebih dahulu bagaimana media.
Dalam nanti 2 tahun untuk menjadi
Background dalam 2 tahun memimpin DKI Jakarta.
Apakah bisa menjawab tantangan DKI Jakarta?
Dalam 2 tahun ke depan yang cukup.
Berat selain banjir dan macet.
Harus juga menghadapi pemilu 2024.
Kita tahu Pak.
Bahwa Pak Heru Budi.
Sudah lama di Pemprov.
Itu dia ditarik sebagai.
Sekretaris Presiden tentunya.
Jokowi punya pertimbangan matang.
Pak Heru Budi.
Punya kemampuan untuk.
Menjadi seorang birokrat kan.
Lalu sekarang ditunjuk menjadi.
Pengganti Anies. Tentu ini juga.
Menjadi pertimbangan matang Jokowi.
Yang jelas.
Selain PR berat.
Berupa banjir dan macet yang tadi.
Yang tadi kita bahas.
Tentu menjadi sebuah PR.
Besar bagi Pak Heru Budi.
Dia punya kewenangan-kewenangan.
Terbatas, tidak sepenuh.
Penjabat gubernur.
Tidak sepenuh gubernur definitif.
Dia hanya 2 tahun.
Itu pun praktis terpotong oleh.
Tahun 2022 dan 2023.
Di parlemen dan DPRD.
Atau DPRD, jelas Pak Heru Budi.
Dukungan sepenuh jika seorang.
Ini menjadi sebuah PR tersendiri.
dua ribu dua puluh dua dan dua dua
Ini menjadi sebuah tantangan tersendiri karena.
Akan terkuras oleh kegiatan.
Jangan sampai.
Aktivitas politik di tahun 2020.
Dan 2024 ini mengenyampingkan.
Pelayanan pelayanan publik dan pembangunan pembangunan.
Pembangunan di Pemprov DKI Jakarta.
Kurang lebih seperti itu saja.
Mas Suryanto, nanti kita akan bahas mengenai
Sedikit mereview yang penting adalah dalam.
Tahun ke depan media.
Seperti yang tadi dikatakan oleh Mas Adi, media.
Harus menjadi kontrol sosial yang dapat.
Mengapresiasi, namun juga yang dapat.
Mengkritisi bagaimana kinerja.
Para pemimpin kita.
Kita akan sudahi terlebih dahulu.
Pembahasan mengenai terkait 5 tahun.
Kepemimpinan Anies, Mas Suryanto dan Mas Adi.
Pekan ini yang tidak kalah hangat.
Juga mengenai soal pemanggilan.
Kapolda dan Kapolres se-Indonesia oleh
Presiden Joko Widodo. Ini juga sangat menarik.
Untuk dibahas peristiwanya, bagaimana.
Media memaknai pertemuan ini.
Akan kembali usai jeda.